Dan selanjutnya kita akan melihat konferensi pers dari Ditjen PAS, dari Kahumas Ditjen Pemasyarakatan Kemenkumham, dari Rika Aprianti dari Lapas Kelas 1 Tangerang berikut ini.
Seluas-luasnya kepada keluarga yang ingin mengetahui kondisi dari warga binaan keluarganya yang saat menjalankan pidana di Lapas Kelas 1 Tangerang, dan juga kami.
Sudah memiliki call center, kami silakan untuk menghubungi keluarga yang ingin mengetahui kondisi dari keluarganya untuk menghubungi call center 0813 8355 7758. Kami sangat terbuka 24 jam ya untuk keluarga yang ingin mengetahui kondisi dari keluarga. Bu, kan di C2 itu kan ada 120-an tadi Bu, apakah pihak keluarga perlu menyiapkan Boleh diulangi lagi, Bu, sedikit, Bu, nomornya boleh diulangi lagi ya? Oke, call centernya untuk keluarga khususnya di 0813.
83557758. Bu, apa saja yang perlu disiapkan oleh keluarga untuk mengetahui kondisi mereka, apakah data atau mungkin data diri, cap jari atau
Ya, tentunya segala persyaratan yang
Akan mendukung identifikasi dari warga ini sangat-sangat Nah, itu kan jumlahnya di sana kalau tidak salah tadi BK bilang 120-an, itu kan berarti udah over capacity ya. Itu penanganannya seperti apa sih sebenarnya SOP-nya seperti apa sih kalau misalnya?
Juga apakah itu waktu itu alat pemadamnya itu tidak?
Kalau kondisi lapas kita punya kapasitas ya.
Kapasitas yang harusnya 900 saat ini terisi.
29 orang, 29 orang dan.
Kekuatan penjagaan di setiap shiftnya adalah 13 orang. Tentunya memang bukan jadi alasan, tapi itulah tantangan yang harus kami hadapi. SOP tentunya tetap berjalan. Muncul nggak? Muncul nggak? SOP dalam penanganan kebakaran. Beberapa alat yang tidak ada sehingga mempersulit begitu proses pemadaman yang berlangsung.
Sekali lagi itu dalam proses penyelidikan, ya penyidikan, nanti akan kami update informasinya segera.
Seharusnya blok C2 itu harusnya berapa kapasitasnya, Bu?
Kalau terlihat dari kapasitas, mungkin kapasitasnya hanya untuk sekitar.
Dua orang maksimal. No.
Kapasitasnya ada sekitar untuk 40-an orang. 40 orang, 40 orang tapi diisi 120.
empat puluh orang ya
Ada 19 kamar. 19 kamar. Harusnya.

40 kapasitas yang diisi 120. Ya, sekitar itu. Ibu.

Keluarga korban tidak tahu, Bu.
Dan kita juga tidak tahu siapa-siapa yang menjadi korban dari keluarga ini.
seperti apa nanti bu untuk keluarga sendiri
Keluarga sendiri.
Lagi proses identifikasi.
Akan kami informasikan segera.
Kami akan sangat terbuka sekali informasi.
Terkait informasi posko tadi.
Sekarang terjadi 2 jam, Ibu. Menurut Ibu, menurut Bapak sendiri apa nih, Bu, yang terjadi sehingga lambatnya penanganan kebakaran itu? Dan
Dan banyaknya korban.
Kembali lagi kami mohon kesabaran teman-teman ya, masyarakat juga.
Untuk penyelidikan akan dilakukan polisi.
Dan juga bekerja sama dengan pihak Lapas Kelas 1 Tangerang.
Dan juga kantor wilayah Kementerian Hukum dan HAM Banten.
Gitu ya. Ya.